Dokter Mayapada melakukan banyak sekali tindakan, banyak sekali operasi.
Termasuk membuat trakeostomi, lubang di trakea, di tenggorokan.
Supaya bypass oksigen masuk ke paru-parunya.
Karena diffuse axonal injury ini bisa pulih ketika oksigen bisa nyampe ke otak.
Nah, kondisi terakhir sampai saat ini sudah mengalami banyak terapi.
Sudah mengalami kemajuan, tetapi yang kuantitatif.
Artinya dia bisa boker, dia bisa pipis secara otomatis seperti kita.
Kalau kebelet dia bisa menelan, minum, dan lain-lain.
Tetapi kesadaran kualitatif.